Halo, selamat malam. Setelah melewati pertarungan kalau tidak mau disebut sebagai konflik politik yang panjang.
Tema rekonsiliasi politik tengah digelorakan berbagai pihak agar bisa terjadi di tanah air.
Apalagi sekarang sudah memasuki ujung dari bulan suci Ramadan.
Kami juga akan hadirkan wawancara eksklusif dengan calon wakil presiden Sandiaga Uno.
Yang akan menjawab berbagai teka-teki mengenai sikap politiknya usai pemilihan presiden.
Bersama saya Budi Adiputro, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam.
Mengenai politik dan demokrasi Indonesia dalam layar demokrasi.
Pertarungan Pilpres yang menguras energi tentu menyentuh langsung aktor politik.
Yang berperan dalam kandidasi sebagai calon wakil presiden Sandiaga Uno.
Tidak lepas dari terpaan isu yang menjadi rutinitasnya selama mengikuti kontestasi politik.
Ajang inilah yang kemudian membangun karakter politisi ini.
Apakah betul Sandi tengah bersiap menghadapi Pilpres bukan sekarang tapi 5 tahun lagi, 2024?
Apakah juga betul Sandiaga berkonflik saat hari pemilihan dengan pasangannya?
Bukan istrinya tapi pasangan calon presidennya, bagaimana pula?
Calon Wakil Presiden Sandi Uno menghadapi panas dingin suhu politik tanah air.
Kita simak wawancaranya bersama rekan saya, Nur Aspasya.
Usai sudah gelaran Pilpres 2019, banyak mengundang pro kontra sekaligus pertanyaan kepada kedua belah pihak.
Termasuk kepada pasangan Prabowo dan juga Sandiaga Uno.
Sudah ada bersama tim Indonesia, calon wakil presiden nomor urut 2.
udah abis sih nomor urut dua nya tujuh belas april ini ya pak ya

Kasih kesempatan buat kita ngobrol. Pak, ini kita usai sudah.
Pilpres, lalu kemudian kan kemarin beberapa yang lalu Bapak juga akhirnya melakukan gugatan ke MK. Sebenarnya ini banyak pertanyaan, kenapa akhirnya memutuskan untuk
Padahal awalnya kan tidak ingin menggugat.
Banyak petinggi-petinggi.
Yang terlibat waktu 2014 bersama Pak Prabowo menyarankan untuk kita tidak terlalu bertumpu kepada MK, proses MK.
Karena pengalaman mereka di 2014 MK tidak bisa menghadirkan keadilan dalam berproses.
Sekitar 2-3 hari sebelum keputusan KPU, saya sampaikan ke Pak Prabowo.
Kita menemukan penyimpangan-penyimpangan dan penyimpangan ini sudah kita laporkan kepada masyarakat.
Jika kita ingin memperjuangkan pemilu yang jujur dan adil, kita harus dalam koridor konstitusi.
Dan saya mencoba meyakinkan beliau, dan beliau juga sepakat.
Kita belum putuskan malam itu, tapi tanggal 21 dini hari kan diumumkan.
Pak Prabowo dan kami berjumpa pagi-pagi bersama petinggi-petinggi BPN yang lainnya.
Dan akhirnya kita putuskan untuk menempuh upaya hukum melalui MK.
Sebagai salah satu upaya kita untuk memastikan bahwa pemilu yang jujur dan adil itu bisa hadir.
Dan ini bagian daripada kita mengawal proses demokrasi kita.
Ini bagian dari pembelajaran juga dalam proses demokrasi kita.
Berarti masih ada kepercayaan dari Prabowo Sandi terhadap MK?
Kita sangat percaya bahwa demokrasi adalah sistem terbaik untuk memilih pemimpin bangsa.
Dan saya melihat juga bahwa walaupun pengalaman yang kurang baik dari petinggi-petinggi BPN sebelumnya.
Saya melihat bahwa kita berbaik sangka lah, kita berprasangka baik.
Dan kalau kita tujuannya bukan lagi mengenai menang kalah Prabowo Sandi, tapi untuk memperbaiki bangsa ini.
Kita harus memberikan kesempatan kepada proses di MK untuk mengangkat penyimpangan-penyimpangan.
Atau anomali-anomali yang kita temui di lapangan agar ada perbaikan ke depannya.
Secara pribadi, apa ekspektasi Anda dalam sidang pertama nanti? Dalam sidang pertama?
Sidang.
Hadir nanti atau?
Sidang pertama nanti tentunya tentukan kalau misalnya kami perlu hadir, dengan senang hati kami hadir.
Dukungan kepada proses ini. Dan harapan saya tentunya masyarakat bisa melihat bahwa Pak Prabowo dan saya berjuang sampai titik darah penghabisan.
Untuk menyuarakan apa yang mereka titipkan amanah ini kepada kita pada tanggal

Konferensi pers untuk kemudian mengatakan bahwa mengajukan gugatan ke MK itu kan yang tampil Sandiaga Uno dan Hasyim saat itu. Ini memang tugas yang diemban.
Pak Prabowo menyampaikan bahwa ini udah teknis.
Secara strategi kita sudah sepakat untuk menempuh upaya MK.
Teknisnya kami berdua menunjuk Pak Hashim.
Pak Hashim yang nanti akan bertanggung jawab untuk berkoordinasi dengan tim hukum.
Dan ya Pak Hasyim sudah pengalaman, sudah 3 kali mengikuti proses MK dari 2009, 2014, kali ini kali ketiga.
Jadi mudah-mudahan dia dengan pengalamannya bisa memimpin tim ini dengan.
Dengan baik, secara efisien, dan mendapatkan hasil yang maksimal.
Banyak yang menduga nanti di ujung putusan MK akan ada demo lagi dan protes besar-besaran, Pak. Itu tanggapan dari Sandi.
itu tanggapan dari sana seperti apa
Begini ya saya sampaikan ya, bahwa hak masyarakat untuk mengungkapkan pendapatnya.
Dan menyampaikan aspirasinya itu dijamin oleh undang-undang dasar kita.
Tapi yang saya perlu tekankan itu harus semuanya dalam koridor hukum.
Jadi kalau misalnya ada yang ingin menyampaikan aspirasinya, ya tentunya harus sesuai dengan koridor hukum.
Itu yang harus kami sampaikan.
Dan seperti kita ketahui bahwa sidang MK ini hanya kurang lebih 14 hari.
Dan di situ tentunya akan diungkapkan.
Bukti-bukti dan fakta persidangannya itu akan disiarkan secara langsung.
Bagi masyarakat, saya ingin menghimbau menjaga ketentraman, kedamaian.
Dan tentunya juga memastikan apa yang dilakukan oleh para pendukung itu dalam koridor hukum.
Kita harus pisahkan penyampaian aspirasi dengan pembuat rusuh.
Prabowo Sandi jelas, Pak Prabowo dan saya sangat tegas tidak mentolerir adanya upaya-upaya yang melanggar hukum.
Yang ada di luar jalur konstitusi.
Itu yang kita terus ingatkan para pendukung kita.

MK, tapi tunggu nanti bagaimana. Tapi saya mau agak ngajak Bapak agak mundur sedikit, nostalgia.
Sedikit Pak, di tanggal 17 sampai 18 April.
Saat itu media sosial semuanya tagarnya itu trending topic Sandiaga Uno menghilang begitu. Dan
Mendadak sakit waktu itu. Boleh diceritain nggak sih Pak, apa sih terjadi pengalaman itu Pak?
Ya, pagi itu kalau nggak salah ada Sisi deh di media center.
Sisi tahu kan waktu saya mulai cegukan.
Ternyata cegukan itu awal dari satu symptoms ya, satu gejala yang awalnya cuma 15 detik sekali.
Tiba-tiba di jam 1 itu udah tiap 10 detik, jam 3 sebelum pengumuman itu udah tiap 5 detik.
Dan sangat mengganggu saya, nggak berhenti-berhenti, non-stop itu.
Setelah itu saya mulai demam.
Dan pada saat pengumuman-pengumuman yang baik yang pertama maupun kedua, saya ada di Kertanegara.
Tapi dalam keadaan yang dirawat oleh ada tim dokter.
Karena pada saat itu saya sudah, ya badan secara tegas menolak untuk berkegiatan lagi.
Karena kita baru saja melewati proses kampanye dan saya nonstop kan, nggak pernah berhenti untuk jeda sama sekali satu hari pun juga.
Setelah itu kampanye terakhir luar biasa capeknya.
Sisi ada juga di Tangerang.
Persiapan debat, debat, setelah itu saya langsung umroh.
Balik kegiatan-kegiatan sampai pencoblosan tersebut.
Hampir nggak ada waktu istirahatnya ya.
Puncaknya pada saat itu.
Dan ya itu mungkin juga Allah Subhanahu wa Ta'ala bilang stop dulu gitu.
Jadi ya saya pada saat itu ada di Kertanegara, tapi ya memang tidak memiliki kekuatan untuk mengikuti perkembangan-perkembangannya.
Termasuk juga informasi-informasi yang berseliweran itu karena saya di atas.
Di.
Lantai 2 sedang istirahat.
Sedangkan banyak kegiatannya itu justru di lantai 1.
Jadi kemudian setelah Bapak tidak terlihat di sana, ada banyak rumor dari yang katanya sakit hingga ada ketegangan antara Prabowo dan juga Sandi. Itu

Lalu kemudian ada pengumuman.
apa seperti apa
lalu kemudian kan yang kita ketahui tanggal dua puluh satu itu ada aksi jantai tapi tidak terhindarkan
jadi yang buen pattern ini akan mana
Ada aksi yang
Kemudian setelah.
ini bagaimana oral pdr
Tidak terlihat di sana, ada banyak rumor dari yang katanya sakit hingga ada ketegangan antara Prabowo dan juga Sandi. Itu benar, Pak? Atau seperti apa?
Yang terjadi tentunya waktu saya sakit dirawat oleh dokter.
Dan pada malam itu Pak Prabowo dua kali menjenguk saya ke atas.
Sekali bawa Bobby dekat ya.
Dia sampaikan dapat informasi ini.
Alhamdulillah, saya bilang saya belum lihat informasinya.
Dan pas kedua sebelum dia meninggalkan Kartanegara.
Dia menawarkan untuk saya nginep di Kartanegara.
Dan malam itu saya memutuskan untuk pulang dan istirahat.
Dan akhirnya itu bed rest sampai 3 atau 4 Sampai 4 hari.
sampai empat hari
Sampai datang dokter.
Tadinya mau di rumah sakit.
Tapi saya pikir nanti saya masuk ke rumah sakit malah tambah sakit gitu.
Akhirnya istirahat di rumah.
Jadi itu kecapean.
Ya, itu fatigue ya menurut saya.
Ya badan udah tidak bisa berkompromi lagi.

Ini.
Setelah ada tanggal 17 pencoblosan, lalu kemudian ada pengumuman, lalu kemudian kan yang kita ketahui tanggal 21 itu ada aksi damai.
Tapi tidak terhindarkan. Iya.
Ada aksi yang berujung anarkis begitu Pak, di tanggal 21 hingga tanggal 25.

Bapak ada tanggapan dengan aksi
Sangat prihatin dan sangat menyayangkan.
Menurut laporan yang saya terima.
Bahwa aksi-aksi tanggal 21 yang berujung pada buka puasa.
Sholat tarawih itu sudah bubar dengan keadaan yang tertib, damai.
Tapi menjelang tengah malam timbullah provokasi-provokasi.
Yang akhirnya berujung kepada aksi-aksi kekerasan.
Ya, kami sekali lagi menghimbau pihak kepolisian untuk memisahkan pengunjuk rasa yang damai.
Dan pembuat rusuh.
Kalau pembuat rusuh itu ya memang harus ditindak tegas secara hukum.
Karena kita ingin negara kita ini negara hukum.
Kita junjung tinggi.
Hukum itu harus tegak, lurus, seadil-adilnya.
Nah, saya juga ingin menyampaikan gitu.
Banyak berita yang simpang siur.
Tapi jelas Pak Prabowo dan saya sangat tegas menyampaikan kepada para pendukung kita.
Bahwa berunjuk rasa yang dijamin oleh Undang-Undang Dasar tersebut.
Harus dilakukan dalam koridor aman, damai, dan tentram.
Dan itu sudah dilakukan sampai saat mereka membubarkan diri.
Nah, sekarang kita berharap pihak yang berwajib bisa melakukan investigasi secara menyeluruh.
Kalau perlu undang tim independen.
Setelah itu diungkapkan kepada publik.
Apa yang terjadi pada malam itu.
Malam tanggal 21 dan malam tanggal
Tapi kemudian beredar ada tudingan bahwa Prabowo dan Sandi bagian dari dalang dari aksi ini. Apa itu benar? Ya, itu.
Fitnah.
Ya.
Dan kita sangat percaya dengan jalan demokrasi.
Oleh karena itu Pak Prabowo dan saya ya berjibaku 8 bulan.
Untuk berkampanye, untuk mengikuti proses demokrasi.
Karena kita meyakini bahwa demokrasi adalah sistem yang terbaik.
Jalan yang terbaik dan ada dalam konstitusi kita.
Nah, kita pastikan bahwa harapan masyarakat itu bisa diwujudkan.
Dan kekerasan itu bukan apa yang diinginkan oleh masyarakat.
Dan kalau itu sampai terjadi, kita mendukung langkah-langkah untuk tindak lanjut secara tegas gitu.
Jadi kita sangat anti kekerasan.
dan pak prabowo berkali kali menyampaikan
Menyampaikan ini melalui sosial media, melalui media mainstream juga.
Dan saya terus menyuarakan hal yang sama.
Kita sekarang ada di penghujung proses pilpres ini.
Kita sangat menyayangkan bahwa aksi damai tersebut tercederai.
Kita percaya pihak kepolisian nanti akan melakukan investigasi.
Dan mengungkapkan siapa saja yang menjadi dalang dan menjadi aktor intelektual di belakang aksi-aksi tersebut.
Karena masyarakat berhak tahu siapa yang ada di belakang.
Ada jubir BPN yang kemudian ditahan saat ini, Pak, dan dianggap menjadi bagian lah dari aksi itu.
Dan ada pula beberapa tokoh di BPN yang juga dipolisikan atau kemudian oleh pihak yang bertanggung jawab.
Bapak memandang hal ini.
Seperti apa, Pak?
Selama prosesnya itu mengacu kepada hukum yang seadil-adilnya.
Hukum yang betul-betul tegak lurus, hukum yang tidak berpihak, hukum yang tidak pandang bulu.
Tentunya harus dijalankan.
Tapi banyak daripada teman-teman di BPN dan masyarakat bisa menilai bahwa.
Ada ketidakadilan dalam beberapa proses-proses yang dijalankan.
Dan ini yang kami ingin menyuarakan juga kepada masyarakat.
Apa yang kami mendengar selama proses hukum ini.
Bahwa hukum itu hanya tajam kepada oposisi tapi tumpul.
Karena kita tahu sendiri banyak kasus-kasus serupa yang kami alami tapi tidak pernah diproses.
Secara tindak lanjutnya tidak diketahui.
Tapi kita husnuzon saja lah, kita berbaik sangka.
Kita harapkan pihak aparat penegak hukum bisa bertindak seadil-adilnya.
Dan seandainya tidak ditemui.
Aspek-aspek yang memberatkan ya teman-teman BPN itu hanya menjalankan tugas mereka.
Untuk menyuarakan perubahan yang disampaikan oleh masyarakat.
Dan harapan kita kan buat Indonesia yang lebih baik, adil, dan makmur.
Jadi itu adalah dalam koridor konstitusi dan koridor hukum.
Tapi untuk berkaitan dengan aksi kekerasan tersebut sudah harus dilakukan investigasi.
Terbukti benar ada salah satu jubir dari BPN, Prabowo Sandi juga sah-sah saja menilai itu
Kalau memang mereka melakukan itu memprovokasi dan terbukti.
Dan itu sudah melalui proses hukum yang seadil-adilnya, ya kita harus menerima proses hukum tersebut.
Tapi kalau misalnya dicari-cari kesalahannya, dicari-cari pasalnya.
Dan dijerat dengan hukum yang kalau Undang-Undang ITE itu.
Banyak yang pasal abu-abu atau karet, itu ya tentunya akan menimbulkan rasa tidak adil di masyarakat.
Dan ini jangan sampai kita merusak tenun kebangsaan yang kita sudah mulai setelah Pilpres ini.
Mulai pelan-pelan merajut. Itu yang menjadi harapan kita.
Pak, ini saya mau meng-highlight sedikit bahwa massa yang memprovokasi itu bukan bagian dari Perangko Sandi. Bukan.
Itu saya klarifikasi.
Dan saya nyatakan secara tegas bukan menjadi bagian daripada kita.
Jadi harus dipisahkan. Kami adalah yang dalam koridor aksi yang damai, aksi yang ada dalam koridor hukum.
Lalu kemudian banyak ini nih Pak, banyak informasi-informasi ataupun kemudian Sandiaga Uno ini sosok yang prominent lah untuk 2024. Ada juga kemudian gosip yang Bapak
Akan masuk ke kabinet dan sebagainya lah.
ada juga kemudian gosip yang bapak akan masuk ke kabinet
dan sebagainya lah

Saya ngelihat, saya nggak berpikir terlalu jauh.
Saya belajar di waktu politik yang saya hanya singkat ini bahwa kita menyusun rencana itu yang ya sebulan 2 bulan ke depan lah.
Karena kita nggak tahu apa yang akan terjadi. Dunia politik itu dinamis sekali.
Jadi harapan saya akan terus bersama Mas.
Secara pribadi banyak juga yang menilai bahwa rekannya Sandiaga Uno ini manifestasi dan investasi yang tepat untuk 2024. Bapak setuju?
bapak harus dijuangin
Saya nggak lihat ini sebagai bagian investasi ya.
Investasi itu kan di dunia usaha, dunia saya yang sebelumnya.
Di politik itu mungkin yang paling tepat adalah dedikasi dan kontribusi.
Jangan dilihat sebagai investasi.
Kalau investasi itu kita ingin ada return.
Ada pengembalian gitu.
Tapi di politik itu adalah bagian kita dedikasi secara totalitas gitu.
Kita harus berdedikasi, berkontribusi.
Dan Indonesia udah memberikan begitu banyak buat saya dan rasanya ini waktu-waktu yang tepat untuk saya terus berkontribusi.
Pak, ini pilkada sudah, pilpres juga sudah. Secara pribadi lagi, lebih
Jadi politisi atau pengusaha?
Lebih enak jadi papa online.
Banyak anak-anak. Tapi secara serius, ya saya bersyukur sekali, Sisi.
Saya nggak pernah membayangkan ada di posisi ini.
Saya dapat pengalaman yang luar biasa dan saya terima kasih banget sama rakyat Indonesia udah memberi kesempatan.
Saya mengenali lebih dekat negeri yang saya cintai ini.
Saya yakin tugas yang menunggu di depan adalah tentunya harus kita jalankan dengan penuh amanah.
Kebetulan saya sekarang melihat bahwa saya nggak di partai lagi.
Saya sekarang.
Art.
Punya dua.
Kegiatan yang saya tekuni seperti Rumah Siap Kerja ini dan OKOC.
Saya ingin ini jadi bagian solusi dari apa yang dibutuhkan masyarakat.
Karena ternyata betul juga kan waktu Pilpres kemarin.
Isu utamanya apa yang saya sampaikan terus-menerus, yaitu lapangan kerja dan harga-harga bahan pokok.
Nah, dengan OKOC dan rumah siap kerja ini kita harapkan dua isu utama itu bisa kita bantu solusikan.
Rencana kembali ke partai ada tidak, Pak?
Itu nggak dalam ini saya, karena Pak Prabowo kan yang minta saya mundur dari Gerindra waktu Agustus tahun lalu.
Jadi sekarang ini saya fokus dulu di Rumah Siap Kerja dan di gerakan-gerakan kewirausahaan seperti OKOC.
Belum terpikir sih untuk kembali ke partai.
Tapi tentunya seperti saya sampaikan.
Jadi kalau panggilan itu datang ya tentunya kita nanti, kita nggak usah berspekulasi sekarang.
Kita diputuskan kalau memang ada undangan kembali.
Itu dia, usai sudah dinamika Pilpres 2019.
Tentu harapannya sama, seperti tadi Sandiaga Uno bilang, ada perdamaian di balik Pilpres.
Noras Pasia, Indonesia, Jakarta.